Anda kembali bersama kami di 60 Menit Special Report.
Membuka mata, mengungkap fenomena.
Saudara, korupsi pengelolaan tambang timah.
Yang merugikan negara hingga 271 triliun rupiah.
Dan menyeret suami Sandra Dewi, Harvey Moeis, menguak tabir.
Pengerukan kekayaan bumi dari tahun 2015 hingga 2000.
Mengajak Anda menelusuri jejak tamak pertambangan.
Nggak punya nyali penegak hukum, Pak Kapolri.
Nggak punya nyali. Nih penambang ilegal.
Lihat di desa saya, hancur bakau saya.
Masyarakat dan dampak-dampak kepada masyarakat sekitarnya seperti pendapatan, termasuk juga dampak terhadap pendapatan negara ke depan dan selama proses eksplorasi daripada kegiatan di timah ini.
Wilayah izin usaha pertambangan PT Timah Tbk.
Tahun 2015-2022 menyeret sejumlah nama.
Hingga akhir April lalu, Kejaksaan Agung.
Telah menetapkan sedikitnya 21 orang tersangka.
Kasus dugaan korupsi ini menyisakan kerugian.
Kerugian tersebut meliputi kerugian lingkungan.
Kerugian ekonomi serta biaya pemulihan.
Peraturan Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Tentang kerugian lingkungan hidup akibat pencemaran.
Antara lain, meliputi dana yang harus dikeluarkan negara.
Untuk menghidupkan kembali fungsi tata air.
Pengendalian erosi, pembentukan tanah,
Pendauran ulang unsur hara.
Hingga biodiversitas atau keragaman hayati.
Akibat tata kelola yang buruk.
Pengerukan kekayaan bumi ilegal dari tahun 2015 hingga 2020.
Jejak tamak pertambangan di negeri Laskar Pelangi.
Belum juga mendarat di Tanah Belitung.
Jejak kerusakan tambang timah sudah terlihat dari ketinggian puluhan ribu kaki.
Tapi lubang bekas galian tambanglah yang jadi pemandangan.
Kejagung mendata ada lebih dari 170 ribu hektar.
Galian tambang timah atau setara 2,5 kali luas kota Jakarta.
Terkait kasus PT Timah di Bangka Belitung.
Namun, hanya sekitar 88 ribu hektar.
Yang mengantongi izin usaha pertambangan atau IUP.
Sisanya tanpa izin atau ilegal.
Kerugian fantastis 271 triliun rupiah bukan hanya kerugian ekonomi semata.
Tapi juga kerugian lingkungan yang memiliki dampak domino.
Dampak nyata dari culasnya pertambangan timah di Kepulauan Bangka Belitung.
Yang harus ditanggung oleh masyarakat.
Apa sih dampak besar di belakangnya?
Menelusuri dampak pertambangan ilegal.
Saya mendatangi Desa Sukamandi, Kabupaten Belitung Timur.
Adalah Yudi Amsoni.
Nelayan yang berupaya merestorasi kerusakan hutan.
Akibat masifnya penambangan timah.
Yudi berusaha melakukan penghijauan.
Memang tak sebanding dengan kerusakan yang terjadi.
Tapi setidaknya ini bentuk perlawanan Yudi.
Kerusakan mangrove-nya sangat luar biasa.
Yang diakibatkan oleh aktivitas illegal mining.
Sehingga memang perlu untuk penanaman.
Penanaman di lahan-lahan bekas tambang tersebut.
Karena pengerusakan dengan penanaman ini nggak sebanding.
Bising mesin pengeruk timah mengiringi keseharian Yudi.
Padahal kediaman Yudi hanya 2 km dari desa wisata atau geosite Garumedang.
Yang berbatasan dengan hutan lindung.
Desa Wisata Garuh Medang merupakan satu dari 17 lokasi konservasi dan edukasi di Belitung.
Bahkan di sebelah sana juga hutan lindung sangat luas yang sudah dirusak.
Ini juga adalah sebagai desa wisata.
Jadi saya merasa terpanggil untuk menjaga lokasi ini.
Ini udah sering kali saya tegur.
Kita himbau lagi agar oknum penambang ini bisa menghentikan aktivitasnya.
Sepanjang jalan menuju lokasi pertambangan.
tanaman ini juga berubah menjadi tempat yang sangat penting untuk penerbangan yang terjadi di sana
Tanah yang sebelumnya subur, kini kering didominasi pasir timah.
Bakau dan fauna langka mati terendam air limbah pertambangan.
Lubang luka bekas tambang timah yang menganga tampak bak danau buatan.
Nah, ini bisa kita lihat untuk lokasi ini aja.
Awalnya ini ada 6 jenis tumbuhan mangrove yang rimbun, hijau.
Dan bahkan saya ambil propagonya atau bibit-bibitnya dari sini.
Saat ini saya akhirnya kesulitan cari bibit-bibit mangrove.
Karena indukan-indukannya udah musnah semua kan, udah mati.
Ini yang tersisa kan bisa dilihat masih hijau, rimbun.
Harusnya seperti inilah awalnya kondisinya dulu.
Tapi akibat illegal mining, ya ini mati dia kering.
Memasuki kawasan penambangan ilegal.
Kami menemukan setidaknya 5 penambang yang sedang mengais timah.
Yudi mengaku berulang kali telah mengimbau para penambang ilegal.
Agar tak menambang di dalam hutan.
Namun imbauannya tak digubris.
Coba sini semua punya siapa lagi?
Sini dulu, sini dulu. Ini ndak kuang ini.
Lah berapa kali kan disebut Mika nih?
Itu air lah masuk ke taman aku air.
Itu mereka, kita panggil aja.
Apakah ada oknum-oknum yang membacking mereka?
Sehingga mereka berani, karena saya udah sering kali, Mbak.
Menghimbau supaya ini dihentikan, jangan.
Tidak ada tindak lanjut setelah itu?
Halo, selesai ya, jangan ya.
Ya kalau gitu saya juga nggak usah perlu panggil polisi.
Tapi kan saya nggak ada kewenangan buat borgol mereka.
Lihat di desa saya, hancur bakau saya.
Apakah ada aktor intelektual di belakang illegal mining di Belitung Timur ini?
Apakah dia seorang tokoh besar?
Hancur, Pak, ini desa wisata.
Mangrove yang katanya dilindungi di dunia.
Dua penambang ilegal yang kami temui mengakui menambang demi isi perut.
Hasil tambang 1 hingga 2 kg timah dibanderol 200 hingga 300 ribu rupiah.
Tak adanya mata pencaharian lain jadi alasan penambang di kawasan terlarang.
Iya, cuman nggak ada kerjaan, nggak. Karena kami nggak ada kerjaan juga.
Cuman gitu inilah, tapi kami ini istilah terlarang.
Tidak terlarang, kami saya tahu ini tempat terlarang. Dia ni memang
Tapi apa boleh buat urusan perut. Kami.
Hari ini pun nggak ada beras, kami ngotot ke sini.
Kalau ada kerjaan buat apa kami di sini, Pak? Ada kerjaan kami.
Capek-capek kerja di sini, ya nak? Hitungannya 271 triliun angka dari
Pegiat lingkungan Budi Setiawan menyebut,
Pembukaan lahan tambang oleh penambang ilegal.
Adalah praktik yang pada akhirnya juga dinikmati korporasi besar.
Sebab tanpa perlu mengurus izin usaha pertambangan atau IUP,
Mereka tetap bisa mendapatkan timah.
Dengan membeli hasil tambang ilegal rakyat.
Perusahaan pun terhindar dari kewajiban merestorasi atau memulihkan lingkungan.
Praktik ini pada akhirnya mempercepat kerusakan ekosistem.
Bahkan melumpuhkan penghasilan nelayan.
Adalah kembali kepada pembeli.
Pembelinya adalah di antaranya PT Timah sendiri.
Apakah ada kemudian biaya pemulihan lingkungan reklamasi?
Tapi harga beli bisa jadi.
Dia sama atau lebih tinggi daripada harga yang ada di PT Timah.
Maka Crazy Rich bermunculanlah.
Dengan angka-angka yang luar biasa.
Kerugian 271 triliun rupiah.
Tak semata angka di atas kertas.
Tapi realitas masyarakat Belitung.
Dinas Lingkungan Hidup dan Kehutanan Bangka Belitung.
Setidaknya 167 ribu hektar lahan tergolong kritis.
Bangka Belitung merupakan satu dari 9 provinsi prioritas restorasi mangrove.
Dengan kerusakan terbesar kedua setelah Riau.
Ada tata kelola yang harus dipatuhi.
Nah, bagaimana kemudian mereka ini bisa berhenti dengan baik?
Kalau nggak kayak gini, lingkaran setan.
Bahwa masyarakat Bakal itu bukan menolak anugerah yang diberikan dari atas.
Tapi persoalannya tata kelola dan tata niaga yang berantakan ini yang harusnya kemudian dibenahi.
Karut marut praktik pertambangan timah.
Menimbulkan kerusakan yang harus dibayar mahal.

Masih terlalu kecil jika dibanding kerusakan yang terjadi.
Ada sekitar 130 ribu ya.
Lahan kritis di Kepulauan Bangka Belitung yang menyebabkan
Ya, terdesaknya ekonomi masyarakat.
Mestinya industri hilir itu stop membeli hasil timah tadi.
Itu dari aktivitas yang ilegal.
Aktivitas yang juga mengabaikan hak asasi manusia.
Upaya untuk pemulihan lingkungan setelah tambang gitu.
Sorotan publik terhadap kasus korupsi timah yang merugikan negara 271 triliun rupiah.
Bak jawaban kegelisahan warga terdampak galian timah.
Yudi Amsoni mengaku sedikit lega.
Setidaknya upaya merestorasi bekas galian timah kini ada titik terang.
Atau dapat merubah pola pikir oknum-oknum penambang tersebut.
Sehingga mereka sadar bahwa yang kita lakukan saat ini adalah untuk menyelamatkan.
Bukan hanya mereka, tapi anak cucu dan generasi ke depan.
Saudara, tak hanya melanggar hukum,
Tambang timah ilegal juga merusak keberagaman hayati dan lingkungan.
Kita belum bicara limbahnya, belum bicara dasar lautnya.
Terima kasih Anda masih bersama kami di 60 Menit Special Report.
Membuka mata, mengungkap fenomena.
Saudara, tak hanya di daratan.
Tambang timah ilegal di Kepulauan Bangka Belitung.
Potensi kerugian negara pun kian besar.
Karena tak hanya melanggar hukum,
Saya akan memvisualisasikan dampak lingkungan dari pertambangan pesisir.
Laut yang sebelumnya biru jernih sekarang menjadi kecoklatan.
Dan kalau kita lihat ke sana, secara jelas kita bisa melihat puluhan kapal pertambangan.
Kenapa ya ini bisa terjadi? Ayo kita telusuri lebih jauh.
Menyusuri Pulau Bangka, pemandangan pertambangan seolah tak terelakkan.
Dari atas udara, teluk hingga pantai, alam dikeruk demi segenggam emas putih.
Pemandangan tambangan inkonvensional atau TI seolah lumrah.
Suara gemuruh ponton isap produksi pun tak putus dari satu titik ke titik lain.
Tersaji di Pantai Lepar, Kelurahan Air Jukung.
Akibat pertambangan laut beberapa tahun terakhir.
Pantai wisata yang dulunya biru jernih kini berubah keruh.
Terkontaminasi limbah solar dan tambang.
Di tempat saya berdiri, dahulu bibir pantai.
Kini kering, berubah jadi tempat berpijak.
Kalau air lautnya kalau pasang-pasang.
Tinggi itu bisa sampai depan sini, sampai depan sini, dan jernih airnya.
Pertama nggak ada limbah B3, ini kan solar semua.
Sementara solar itu kan kalau buat di pariwisata.
Kan kalau kita mandi kan gatal-gatal biasanya kan.
Dampaknya terus keruh airnya.
Terumbu-terumbu karang hancur.
Daniel bukan nama sebenarnya.
Mantan penambang timah rakyat memperkirakan.
Pertambangan laut di air Jukung berlangsung.
Ia menuturkan, keuntungan penambang rakyat tak seberapa.
Hanya 3 hingga 5 kg per hari.
Sementara, penambangan kapal hisap skala besar.
Mendulang cuan hingga triliunan.
Menurutnya, nelayanlah yang kian tersisihkan.
Akibat rusaknya perairan di Kabupaten Bangka.
Terpaksa melaut lebih jauh.
Utama kapal hisap itu pariwisata sama nelayan lah.
Yang paling parah itu nelayan.
Pantai ini kan udah pertama abrasi.
Kedua udah mulai gersang ya kan.
Kesulitan modal dan kian minimnya lokasi penambang skala kecil.
Membuat Daniel berhenti mengais emas putih.
Salah satunya di Teluk Kelabat Dalam.
Penambangan mulai berlangsung sejak tahun 2004.
Mengeluhkan hasil tangkapan yang turun drastis.
Aktivitas-aktivitas mereka itu sangat mengganggu.
Belum bicara dasaran lautnya.
Tidak ubahnya pertambangan ini kan jelas kita lihat di bagian darat.
Itu sama aja, pertambangan darat dan pertambangan laut itu sama.
Hanya saja di lautan nggak kelihatan dasarnya.
Kalau sebelum adanya aktivitas tambang itu jelas.
Kami sangat luar biasa hasilnya.
Bisa minimal satu hari itu 500 sampai 600 ribu.
Dengan adanya ATPPS itu paling tinggi itu 500.000.
Bahkan ada yang benar-benar kosong.
Artinya untuk modal biaya operasional kami aja nggak nyampe.
Hanya saja ya kami harus bagaimana lagi.
Walaupun usaha kami sudah giat sebagaimanapun.
Seakan-akan pemerintah seluruh stakeholder yang ada di provinsi maupun di pusat.
Itu seolah-olah menurut pandangan kami tutup mata semua.
Wisnu dan nelayan Teluk Kelabat mempertanyakan fungsi Perda Bangka Belitung nomor 3 tahun 2020.
Tentang rencana zonasi wilayah pesisir dan pulau kecil.
Teluk Kelabat masuk dalam subzona budidaya laut.
Namun pada praktiknya ada izin tambang laut yang dikeluarkan.
Jadi kami harapkan juga, kami berharap ke Kejagung itu benar-benar dituntaskan.
Jangan tumpang tindih seakan-akan.
Tebang pilih. Itu yang kami harapan dari kami.
Karena kalau bicara aturan jelas Teluk Kelapa Dalam itu di Perda tahun 2020 itu jelas itu zona wilayah tangkap.
Nah, tetapi walaupun ada IUP, kami juga nggak paham ini.
Jadi artinya pemerintah ini memang menurut kami tumpang tindih.
PJ Gubernur Kepulauan Bangka Belitung, Safrizal ZA menyatakan
Perkara izin tambang merupakan kewenangan pemerintah pusat, khususnya Kementerian ESDM.
Safrizal mendukung upaya Kejagung mengadili pelaku semrawut tata kelola tambang timah di daerah kekuasaannya.
Pertambangan mineral ini kewenangan pemerintah pusat.
Pemda tidak memiliki kewenangan dalam rangka perizinan izin usaha pertambangan mineral.
Kalau izin usaha batuan itu memang ada di Pemda.
Dan ini juga concernnya terhadap lingkungan juga sama.
Kami katakan ini momentum yang harus kita manfaatkan.
Secara bersama-sama untuk kembali.
Saya nggak bilang ini sektor hijau biru ini adalah sektor baru.
Saya mau mengatakan ini kembali.
Karena dulu kita pernah jaya di sektor ekonomi hijau biru ini.
Oleh karenanya tentu ini kami nggak bisa sendirian.
Pemerintah kabupaten kota nggak bisa sendirian.
Kita mesti sama-sama, termasuk pemerintah nasional.
Tolong lebih selektif lagi dalam memberikan izin IUP, izin usaha pertambangan.
Tak hanya nasib nelayan yang berada di ujung tanduk.
Kelangsungan hidup ekosistem laut turut terancam.
Direktur Wahana Lingkungan Hidup Indonesia Bangka Belitung,
Ahmad Subhan Hafiz menyebut dalam waktu kurun 2 tahun,
Ekosistem terumbu karang di Bangka Belitung berkurang 64 ribu. Misalkan kolong-kolong bekas tambang juga lanskap akibat.
Nah, di laut itu ada di 2015 lewat analisis citra kita.
Ada sekitar 82.000 ekosistem terumbu karang gitu.
Dan di 2017 itu menyisakan tinggal 12.000 lebih terumbu karang gitu, ekosistem terumbu karang.
Artinya selama 2 tahun saja dengan banyak aktivitas tambang timah di Laut Bangka Belitung, itu kan.
Kita kehilangan sekitar 64.000 ekosistem terumbu karang gitu di Kabupaten Bangka Belitung.
Dan ini bahaya sekali gitu untuk apa namanya masa depan.
Belum lagi tambang timah ini tidak kunjung direklamasi gitu.
Ada 12.607 lubang tambang gitu yang tidak direklamasi.
Yang menyebabkan banyak korban jiwa.
Lingkungan dan habitat laut yang kian rusak adalah dampak kasus korupsi timah Bangka Belitung.
Yang merugikan negara hingga 271 triliun rupiah.
Kapus Penkum Kejagung memastikan tak tebang pilih dan akan memproses.
Siapa pun yang terbukti terlibat kasus korupsi timah.
Perkara ini masih dalam suatu proses penyidikan.
Bahkan dalam proses penuntutan pun kalau kita ketemukan ada pihak-pihak yang terlibat dari.
Dari tingkat pusat ke kementerian terutama ya.
Kita tidak menutup kemungkinan untuk akan membuka perkara ini baru.
Dan termasuk ketika perkara tersebut sudah diputuskan di pengadilan.
Dan di pengadilan itu ada alat bukti baru menunjukkan seseorang untuk menjadi tersangka.
Direktur Utama PT Timah Ahmad Dhani Virsal menyatakan
Tengah mereformasi BUMN pimpinannya tersebut sejak Januari lalu.
Dalam rapat dengar pendapat Komisi 6 DPR awal April,
Ia mendukung pembentukan panitia kerja atau Panja.
Guna mengusut permasalahan di tubuh PT Timah.
Kondisi saat ini kita sedang mereformasi organisasi di PT Timah.
Untuk memperbaiki percepatan, baik itu komunikasi, delegasi maupun keputusan.
Sehingga bisa mempercepat layanan terhadap masyarakat.
Yang kita lakukan hubungan kerjasama dengan para penambang masyarakat.
Skandal korupsi timah menjadi tamparan keras untuk pemerintah.
Atau momentum ini hanya berakhir anti klimaks?
Kami tutup 60 menit special report edisi hari ini, Saudara.
Saya Ihsan Sitorus pamit, terima kasih.